Sementara itu, Komnas Perempuan menduga istri mantan Kadiv Propam Polri, Putri Candrawathi,
Mengalami pelecehan seksual oleh Brigadir Yosua di Magelang pada 7 Juli lalu.
Kepada Komnas Perempuan, Putri mengaku enggan melaporkan dugaan pelecehan karena merasa malu dan takut.
Temuan terkait dugaan pelecehan seksual terhadap Putri Candrawathi disampaikan Komnas Perempuan di kantor Komnas HAM Kamis kemarin.
Ketua Komnas Perempuan Andi Yentriani menyebut Putri sebelumnya enggan melaporkan dugaan pelecehan seksual karena malu.
Putri juga takut pada ancaman pelaku dan dampak jika kasus tersebut dilaporkan.
Andi menambahkan relasi kuasa antara atasan dan bawahan tidak serta-merta menghilangkan potensi dilakukannya kekerasan seksual.
Posisi sebagai istri dari seorang petinggi kepolisian.
Pada usia yang jelang 50 tahun, memiliki anak perempuan, maupun rasa takut pada ancaman dan menyalahkan diri sendiri sehingga merasa lebih baik mati, ini disampaikan berkali-kali.